Empat orang anggota Polsek Ulu Musi Kabupaten Empat Lawang, Sumatera Selatan mengalami luka tusuk.
Akibat serangan massa yang terjadi Rabu malam.
Sementara polisi berhasil mengamankan 13 orang pelaku penyerangan.
Dua senjata api rakitan dan 15 senjata tajam.
Kasus serangan kepada aparat Polsek Ulu Musi, Kabupaten Empat Lawang.
Bermula saat Kanit Reskrim Polsek Ulumusi, Ipda Arsan
Bersama tiga anggotanya mengamankan tersangka pengancaman di wilayah Ulumusi.
Mereka ditusuk menggunakan senjata tajam oleh dua warga.
Melihat kejadian itu, dua anggota lainnya langsung menindak tegas pelaku dengan tembakan.
Polisi dan warga yang terluka dibawa ke RSUD Tebing Tinggi Empat Lawang untuk diberikan perawatan.
Namun massa yang berjumlah sekitar 50 orang mendatangi rumah sakit.
Dan kembali menyerang petugas pada Rabu malam.
Dua polisi yang berjaga yakni Bripda Teja dan Bripda Agus terluka akibat serangan massa.
Aparat Polres Empat Lawang yang tiba di lokasi kejadian menghalau massa.
Dan dua orang penyerang dilumpuhkan dengan tembakan.
Kabid Humas Polda Sumatera Selatan mengatakan pihaknya berhasil mengamankan tiga
Orang pelaku penyerangan, 2 senjata api rakitan, dan 15 senjata tajam.
Kemudian dari kejadian tadi, rekan-rekan sekalian, petugas kepolisian mengamankan barang bukti.
Dua pucuk senjata api rakitan.
Ini terbukti bahwa memang senjata itu digunakan menyerang rumah sakit.
Dan mengenai dua petugas kita dan 15 senjata tajam yang kita sita.
Dari kelompok tadi juga kita amankan yang dua tadi luka tembak, ya, yang sudah tersungkur.
Dan 11 lagi masyarakat yang menggunakan senjata tajam.
Sementara itu, situasi di Ulu Musi dan Tebing Tinggi Empat Lawang sudah kondusif pada Rabu malam.
Namun untuk mengantisipasi terjadinya serangan susulan,
Ratusan personel dari Polres Lahat, Polres Pagalaram, Polres Musirawas, dan Brimob.
Hingga Kamis pagi masih disiagakan di sekitar lokasi.